Terkait langkah Bobby bergabung dengan Partai Gerindra,
PDIP mengaku tak mau ikut campur atas keputusan tersebut.
Pihaknya bahkan sudah lupa soal menantu Presiden Jokowi itu.
Andreas sebut PDIP sudah punya calon sendiri yang kini dalam penjaringan.
Sebelumnya PDIP memanggil Bobby Nasution usai deklarasi dukungannya.
Kita udah lupa, udah lupa, udah lupa.
Itu urusan mereka itu, nggak campur kita soal itu.
Enggak, saya nggak campur soal itu urusan dia lah.
Oke. Kalau misalnya PDI udah ada calon? Enggak ada.
Nggak ada urusan dengan Bobby, kita punya calon sendiri.
Siapa Bang yang udah kuat di Sumatera?
Beberapa yang sedang melakukan proses.
Memang ikut proses penjaringan termasuk gubernur incumbent.